Pertemuan negara startup dunia yang berlangsung 3 hari di Surabaya telah berakhir pekan kemarin.
Negara dari 170 negara anggota menggelar rapat tertutup membahas tentang kebijakan antar negara.
Yang mendorong percepatan bisnis digital dan membentuk kebijakan yang akan muncul sebagai rekomendasi kerja hingga tahun
2020. Berlangsung selama 3 hari di Grand City Convention Center Surabaya,
Pertemuan negara-negara startup dunia berakhir pada Minggu siang.
Dari 170 negara peserta, 70 negara di antaranya menggelar pertemuan tertutup di salah satu hotel bintang 5 di Surabaya.
dalam pertemuan tertutup tersebut ke tujuh puluh negara membahas terkait kebijakan digital
yang mendorong percepatan bisnis digital dan membentuk kebijakan antar negara yang mendorong percepatan bisnis digital
Mendorong pengembangan bisnis bagi kalangan muda.
Memberikan ekosistem bisnis digital yang aman dan mempersiapkan kinerja negara anggota hingga tahun 2020 mendatang.
Sebagai negara anggota, Argentina mendorong negara-negara anggota lain untuk menerapkan kebijakan digital di seluruh elemen pemerintahannya.
Sebagaimana yang telah dilakukan Argentina sejak 2014 lalu.
Bahkan sejak tahun 2017, Argentina telah membuat undang-undang khusus untuk mendorong pertumbuhan bisnis digital di negaranya.
Yang menjadi tantangan besar bagi Argentina adalah pengawasan terhadap kinerja digital yang harus dikontrol melalui piranti kebijakan yang tepat.
yang menjadi tantangan besar bagi argentina adalah pengawasan terhadap kinerja digital yang tepat
Sementara itu, Saika Al-Fadel, Direktur Pengembangan UKM Kementerian Perindustrian dan Perdagangan Bahrain menyatakan, negaranya sedang bekerja keras untuk dapat mendorong pertumbuhan startup-startup.
Muda. Now we are working to have the next unicorns in our country, hopefully soon. And we have like
Huge startups numbers that is evolving every day, and inshallah you will see the next unicorns coming from Bahrain. Sebagai negara dengan startup unicorn terbesar di ASEAN, Indonesia perlu mengembangkan infrastruktur yang turut mendorong pertumbuhan industri digital.
Perusahaan penyelenggara kegiatan ini, Global Entrepreneurship Networking, berpendapat.
Yang terpenting bagi Indonesia adalah ekosistem bisnis yang aman dan kebebasan bagi warganya untuk berwirausaha menggunakan teknologi digital dengan nyaman.
In terms of building the infrastructure, that's a great area where government is very important. So if you don't have
Solid rules of law and you don't have a strong healthcare system and you don't have the right infrastructure for people to have the freedom to be able to become entrepreneurs. But quite frankly, the most important thing is to be able to have access to the internet and broadband access.
Untuk mendorong percepatan industri digital dalam negeri, Kementerian Komunikasi dan Informasi Indonesia telah meluncurkan program 1000 Startup Talent di tahun 2018.
Dan membangun infrastruktur untuk akses internet bebas hambatan dengan kecepatan tinggi di 140 ribu titik.